Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.
Jadi memang tidak mudah ya, tadi barusan saya deg-degan dan juga harus benar-benar tahu langkah-langkah setelah ini apa, setelah ini apa.